Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Update.
Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi menggelar uji swab bagi ratusan petugas pemadam kebakaran.
Ada yang berbeda dalam pelaksanaan uji swab PCR di markas Damkar tersebut.
Yakni kegiatan ini diiringi musik dangdut.
Uji swab dilakukan setelah ditemukan sejumlah pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kabupaten Bekasi.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Uji swab PCR diikuti 264 petugas pemadam kebakaran Kabupaten Bekasi.
Tes swab massal ini melibatkan puluhan petugas Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi.
Uji swab PCR berlangsung berbeda lantaran disertai iringan musik dangdut.
Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi menyatakan,
Sengaja mengiringi pelaksanaan uji swab PCR dengan musik dangdut.
Lantaran para peserta mengaku

Kondisi tersebut dikhawatirkan dapat menurunkan imunitas tubuh para petugas pemadam kebakaran. Ada iringan musik ya, supaya nggak tegang gitu.